Ya, dan berikut kita akan melihat data mengenai sepak terjang kelompok Abu Sayyaf.
Kelompok Abu Sayyaf atau Abu Sayyaf Group awalnya merupakan bagian dari Moro National Liberation Front atau MNLF.
Namun pada awal 1990-an, kelompok Abu Sayyaf memisahkan diri dan menjadi gerakan independen.
Di awal perkembangannya, kelompok ini dibiayai oleh Muhammad Jamal Khalifah, seorang pengusaha asal Saudi yang tinggal di Filipina.
Pemimpin pertama kelompok Abu Sayyaf adalah Abdul Razak Janjalani, seorang muslim asal Filipina yang berjuang dalam Brigade Islam Internasional di Afghanistan selama kependudukan Uni Soviet.
Aksi teror pertama kelompok Abu Sayyaf adalah membunuh dua orang pendeta Amerika pada 19.
Selanjutnya pada tahun 1998 hingga tahun 2016 ASG dipimpin atau kelompok Abu Sayyaf dipimpin oleh Khadafi Janjalani.
Yang menggantikan kakaknya Abdurrazak Zanzalani yang tewas dibunuh.
Kemudian menurut Kepala Polisi Intelijen Filipina, Gaddafi dan Abu Sulaiman merupakan tokoh yang membantu membiayai kelompok militan Islam di Indonesia.
Sebagian besar area operasi ASG berada di Filipina Selatan, khususnya di Kepulauan Sulu dan juga Mindanao.